Otot tricep membentuk 2/3 bagian lengan sehingga cenderung sulit untuk dibentuk dan juga butuh latihan lebih intens dibandingkan untuk membentuk otot bicep.
Simak ulasannya berikut ini.
Ya, di segmen hari ini kita bakal ngobrol sedikit mengenai otot triceps kita ya.
And you can see di kata tricep itu ada kata tri. Tri itu artinya tiga karena otot tricep kita itu terdiri dari tiga bagian ya.
Dari tiga heads namanya. Yang pertama itu namanya ada lateral head kita, ya, inner headnya.
Ada juga long head kita, itu di belakang ya, outer head, dan juga yang terakhir itu medial head.
Itu pas di sebelah sikut kita, yaitu middle head-nya ya.
Buat latihan pertama ini nama latihannya itu rope pull down exercise.
Again, ini target muscle-nya fokus kepada otot tricep kita.
Jadi buat di hari-hari kalian latihan tricep, awalnya mulai dulu latihan-latihan ini karena ini memanasi otot tricep kita.
Dan again, ini semua tiga heads kita ya, lateral, long, dan medial head kita itu semua kena ya.
Dan again, ini gerakannya seperti ini.
Basically grippingnya terserah ya, kalian bisa grip di ujung seperti ini atau grip di tengah.
Saya prefer di ujung seperti ini.
Again, knees-nya sedikit bent dan badannya harus station, harus stabil.
Dan ini gerakannya basically all you do is just you pull it down, ya.
Dan semakin kita extend seperti ini.
Itu semakin kontraksinya semakin kena dan fiber ototnya juga semakin pecah.
Dan pasti latihannya semakin optimal ya.
Jadi again, latihannya seperti ini.
Di extend ya.
Again, make sure you guys jangan pakai momentum dan jangan pakai otot lain ya.
Buat mendorong si rope-nya ini ya.
Jadi sering kayak begini.
Ini harus dihindarin ya.
Memakai shoulder dan memakai momentum.
Karena ya kalau kita latihan seperti ini,
Tidak ada target muscle yang kena gitu.
Ya, ini buat latihan kedua ya nih ya.
Jadi tadi kita udah row pull down.
Sekarang buat second exercise ini namanya tricep skull crushers ya.
Nah, ini latihan yang prime juga ya.
Dan again, buat latihan-latihan yang di mana kita mendorong.
Kita ke atas kepala kita.
Itu yang lebih teremphasize itu long headnya ya.
Tapi kita nggak bisa isolate salah satu head.
Jadi setiap latihan tricep itu ketiga headnya itu pasti kena, oke?
Dan ini salah satu latihan tricep yang paling penting ya.
Gerakannya seperti ini.
Kalian pakai bench aja.
Dan pakai bar, either bisa pakai bar yang straight, yang lurus.
Atau nggak pakai EZ bar seperti ini.
Supaya grippingnya lebih enak ya.
Dan gerakannya simple.
All you do is barnya ditaruh di atas seperti ini.
Dan turun aja ya.
Nah, turunnya itu either bisa ke kepala kita seperti tadi ya.
Atau nggak bisa ke belakang kepala kita juga seperti ini.
Ya, bisa either ke belakang kepala kita.
Atau enggak to our forehead ya.
Dan kalau bisa dalam satu session, try to go for 3 to 4 sets ya.
Dan tadi pertama itu row pull down.
Dan ini yang kedua, tricep skull crushers.